Temukan puluhan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Taruh di mana barang-barangnya, Pak Haji? Ya udah, taruh situ aja dah. Ntar.
Kalau si Kokom datang baru dimasukin ke dalam. Mana sih Kokom nih? Aduh, main ditutup aja minimarket siang-siang begini. Emang yang jaga kemanain, Pak Haji?
Tuh kebelit kali, makan ditutup dulu sama dia. Terus barang-barang gimana, Pak Haji?
Ya udah biar aja di situ dulu.
Sediaan buat herbal gue, bentar lagi kan Lebaran.
Distributornya pada tutup, libur lam.
Sulam udah duga, udah pasti kan encing nyetok inian kan obat.
Ini gerobak lo cat baru.
Ceramahnya lo kemanain?
Ini hitung-hitung berhadiah.
Ntar kan begitu habis Lebaran.
Armada mulai bergerak lagi.
Kelihatannya kan ceria nih gerobaknya.
Wih, bagus juga ide lo.
Jadi kalau gerobaknya terelet.
Itu pelanggan jadi pengen beli.
Yaudah sini gue bantuin.
Gak usah, anjing capek kan baru nyampe.
Udah mendingan ncing istirahat dulu.
Tahu aja kalau gue basa-basi.
Mau ada apa?
Ger banget ya ayah dibilang cantik.
Mak bisa aja.
Mak, ayah mau nanya dong, Mak.
Tuh Mas Rahmadi beneran kagak udah putus hubungan ame Rumana?
Mak bagaimana sih?
Lah, kenapa emak jadi nanya balik sama aye?
Aduh, jadi bingung deh.
Kalau Mas Rahmadi itu beneran putus sama Rumana, ya.
Berarti kesempatan ayah dapetin Abang Robi.
Tipis dong kayak badan ayah.
Gue kagak tahu.
Waduh, nih lu nih selalu salah alamat melulu.
Kok salah alamat?
Ini rumahnya Haji Sulam.
Nah, bener dong berarti.
Sendiri, Mas.
Emang si Rumana tinggalnya di mana?
Jadi bingung deh.
Terus ayah tuh mesti ke mana dong, Mak?
Ya lu sana tanya ke rumahnya.
Si Rumane langsung.
Mak bener juga.
Orang tuanya Rumana.
Langsung aja ke si Rumananya nanya.
Tapi inget ya.
Jangan bawa-bawa keluarga sini.
Nanti ujung-ujungnya jadi runyam.
Berantem lagi, berantem lagi.
Mak baik banget, Ci.
Udah bilang ayah cantik.
Terus ngasih arahan jalannya yang bener.
Emak top banget sih.
Si Robi sama si Rere aja gua kagak setuju.
Sama beginian lagi.
Taruh di mana barang-barangnya, Pak Haji?
Ya udah, taruh situ aja dah.
Ntar kalau si Kokom datang baru dimasukin ke dalam.
Main ditutup aja mini.
Emang yang jaga kemanain Pak Haji?
Makan ditutup dulu sama dia.
Barang-barang gimana, Pak Haji?
Ya udah biar aja di situ dulu.
Ntar kalau dia datang baru gue masukin ke dalam.
Emang Pak Haji kuat masukin nih barang ke dalam sendirian?
Ya udah, taruh aja situ dah.
Ih, bener-bener gua dikerjain si Kokom nih ah.
Pokoknya gue mesti dapat jawaban secepatnya.
Banyak banget nih barang kokom gimana sih ini?
Itu dia orangnya.
Assalamualaikum Pak Haji.
Lu yang datang.
Gua nunggu si Kokom.
Ngapain lu kemari, ha?
Minimarket gue masih tutup.
Ya elah, Pak Haji.
Siapa yang mau belanja?
Ayo tuh kemari ya, cuma mau nanya doang.
Oh, lu mau nanya kenapa minimarket gua tutup?
Terus kenapa minimarket ini kagak dijual?
Ya ampun, Pak Haji, sensi banget deh.
Pak Haji nih ya, ayah itu cuma penasaran aja.
Entu bener kagak?
Hubungannya Rumana sama Mas Rahmadi udah putus, bener kagak?
Ngikutin gua melulu lo. Situ aja lo.
Abisnya Pak Haji lucu. Ditanyain jawabnya no comment.
Suka-suka gua dong.
Pak Haji denger ya.
Kalau artis mah pantes ditanyain sama wartawan, no comment jawabnya.
Lah Pak Haji, tibang punya minimart doang.
Eh, suka-suka gua dong.
Tapi Pak Haji beneran deh.
Ayah tuh butuh kepastian.
Jawaban yang bener dong.
Memang itu jadi urusan lu?
Urusan ayah banget.
Masalahnya nih ya, kalau Rumana beneran putus sama Mas Rahmadi.
Terus urusannya malu apaan?
Lambretta mikirnya.
Otaknya tinggal separoh kali ya.
Aduh, berarti ada kemungkinan dong Rumana balik lagi sama Bang Robi.
Eh, lu gak usah bawa bawa anak gua ya.
Deketi ponakan si Sulam?
Si Rumana kagak bakal gue setujui sama Robi.
Eh, tapi tunggu dulu deh.
Kalau Rumana putus sama Mas Rahmadi.
Berarti Mas Ramadi jomblo juga dong.
Widih, duda keren, duda tajir.
Pak Haji, bagi nomor teleponnya Mas Rahmadi dong.
Berani-berani lu minta telepon Rahmadi sama gua.
Gua nggak bakal sudi lu sama Ramadi. Tahu lu?
Ih, Pak Haji lucu banget deh.
Kocak kayak pelawak.
Emangnya Pak Haji entu.
Bapaknya Mas Rahmadi ngelarang-larang.
Aye hubungan sama dia.
Sekarang lu mendingan pergi deh.
Mendingan lu bilang sama babe lu.
Disuruh Muhyiddin beli kaca.
Pasang di depan.
Biar semua lu pada ngaca, ya.
Pak Haji ya, sekate-kate.
Denger ya Pak Haji.
Gini-gini walaupun Atika jande.
Banyak banget laki yang ngantri pengen jadi laki aye.
Nih, bikin matahari tambah panas aja nih.
Lu ada di sini.
Nyebelin banget sih kalau kagak tuan.
Pites.
Udah deh, Assalamualaikum.
Gimana, Mang? Keren gak?
Wajah baru, semangat baru.
Ya mudah-mudahan ji.
Biar nanti yang dagang bubur.
Pada kaget ngeliat gerobak yang kinclong begini, Ji.
Mobil siapa itu ya bang?
Baru kelihatan kali ini, Ji.
Mobil itu ada di situ.
Mobil orang jauh tuh.
Kok Bang Haji tahu?
Nah itu plat nomornya kan BE itu.
PE AB Jogja, AD Surakarta.
Be dari mana, Ji?
Dia dari mana ya?
Oh, B dari Lampung.
Nah, ini rumahnya Haji Sulam.
Kita mampir sebentar ya.
Pak Haji Sulam masih ingat saya nggak?
Ya inget lah Pak Juremi kan.
Masih bagus aja ingetannya.
Alhamdulillah masih ingat saya juga.